Pengadilan Negeri Depok, Jawa Barat akan menggelar sidang tuntutan dengan terdakwa tiga pemimpin perusahaan penyelenggara umroh PT First Travel.
Dilansir dari detik.com, tiga pemimpin PT First Travel yaitu Andika Surachman, Anissa Hasibuan, dan Siti Nuraida alias Kiki Hasibuan.
Hari ini akan menghadapi tuntutan dari jaksa penuntut umum.
Ketiga terdakwa dituntut dengan pasal penipuan atau penggelapan terkait perjalanan umroh dari 63.310 jemaah yang sudah membayar lunas namun gagal berangkat.
Jumlah kerugian calon jemaah diperkirakan mencapai hampir 1 triliun rupiah.
Tiga pemimpin First Travel akan menghadapi tuntutan jaksa hari ini.
Sidang akan digelar di Pengadilan Negeri Depok, Jawa Barat, dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat. Selamat

Ketiga terdakwa. Adapun memang dari pihak jaksa penuntut umum, ketua tim jaksanya sendiri Heri Jerman.
Masih belum mau membeberkan apa saja nantinya isi dari tuntutan yang nantinya akan dibacakan, Frida.
Sejauh ini memang dari pihak jaksa penuntut umum telah menghadirkan sejumlah saksi.
Baik mereka adalah korban atau agen yang merekrut para korban.
Dan juga dari pihak vendor ataupun partner First Travel sendiri.
Dan juga dari saksi ahli seperti dari PPATK dan juga dari Kementerian Agama.
Yang kemudian juga memberikan kesaksian.
Kesaksian yang memberatkan tuntutan bagi terdakwa.
Adapun nanti juga kita akan lihat apakah nantinya pihak jaksa penuntut umum ini.
Akan kemudian mempertimbangkan sejumlah kesaksian baik dari terdakwa.
Ataupun saksi at the charge ataupun saksi meringankan bagi ketiga terdakwa ini pada tuntutan pada hari ini.
Karena nantinya kita baru akan mendengarkan tuntutannya pada saat sidang akan dimulai.
Kalau kita lihat memang sejauh ini ketiga terdakwa ini dituntut dengan pasal 372 dan juga pasal 378 KUHP.
Tentang penggelapan dana dan juga penipuan.
Dengan masing-masing ancaman hukumannya maksimal 4 tahun penjara atau denda 900 juta rupiah.
Sedangkan mereka juga dituntut dengan pasal 3 Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2010.
Tentang pencegahan dan pemberantasan tindak pidana pencucian uang dengan hukuman penjara maksimal 20 tahun penjara.
Dan memang kalau kita lihat sebenarnya Frida, apa yang dituntutkan ini memang tidak banyak dikirakan penting oleh para korbannya.
Karena dari sebagian korban yang mereka menginginkan adalah sebenarnya kepastian.
Mengenai pengembalian uang yang telah mereka bayarkan kepada First Travel dan juga keberangkatan.
Yang jika memang masih ada kesempatan untuk mereka diberangkatkan umroh, Frida.
Karena ini yang kemudian nantinya mereka harapkan juga akan dituntut oleh pihak jaksa penuntut umum.
Agar nantinya dapat diputus oleh hakim nantinya.
Bahwa salah satu yang dituntut adalah pengembalian aset First Travel kepada pihak korban sendiri.
Yakni aset-aset yang telah disita agar nantinya dapat dijual untuk kemudian dapat dipergunakan untuk mengembalikan.
Dana-dana yang telah dibayarkan oleh para korban ini kepada pihak First Travel atau untuk mencoba memberangkatkan para korban ini.
Namun kemudian Frida, kalau kita lihat dari jumlah barang yang disita ini memang tidak akan cukup untuk menutupi.
Biaya keberangkatan ataupun mengembalikan dana yang telah kemudian dibayarkan.
Karena dugaannya adalah First Travel ini mengadakan penipuan bagi 63 ribu jemaahnya dengan total kerugian mencapai 900 miliar.
Sedangkan aset yang disita.
Hanya mencapai.
Tidak mencapai 100 miliar rupiah saja, Frida.
Ini kemudian nantinya akan kita dengarkan pada persidangan nanti, Frida.
Baik, terima kasih atas informasinya Mumtazah Chatradiningrat.